The Groove dan Malik and the Essentials adalah dua band Indonesia yang beraliran jazz, pop, funk yang mampu bertahan lama.
The Groove sudah berumur hampir 20 tahun, sedangkan Malik hampir 15 tahun.
Tahun ini keduanya menggelar konser bersama dengan nama The Essentials of Groove pada 6 September di Jakarta Convention Center.
Menjanjikan penampilannya maksimal, proses latihan telah mereka lakukan.
Mereka merasa tidak banyak kesulitan yang dirasakan karena memiliki jenis musik sejenis.
Kalau latihan udah berapa lama sih?
Latihan barengnya sebulan terakhir ini.
Cuman latihan sendiri-sendirinya udah dari 2 bulan yang lalu.
Jadi ya bulan ini mengeblendkan itu semua menjadi satu kesatuan. Jadi nggak ada terpisah-pisah lagi nantinya.
Jadi ya dari mulai The Groove Maliq sampai sama lighting, sama soundnya, sama baju, kostum segala macem.
Kita make sure minggu ini.
Kesulitannya apa kira-kira untuk menghadirkan performance yang paling baik untuk penonton nanti?
Kesulitannya sebetulnya akhirnya jadi bisa diatasi ya setelah kemarin kita melakukan latihan gabungan.
Karena ternyata kita ini musisi yang saling dengerin, nggak ini gue mau gini gini gini gitu.
Kayak banyak koreo juga dari pihak dari kita yang akhirnya kita campurin.
Terus musisi juga pas kita nengok udah mulai gerak bareng gitu.
Jadi penyesuaiannya terjadi secara alami ya.

Mungkin.
Sebelum menggelar konser, mereka telah merilis single bersama berjudul Coba Katakan Dengan Cinta karya Yovie Widianto.
Ada beberapa kejutan yang akan dihadirkan dalam konser nanti.
Mulai dari bertukar lagu hingga bertukar vokalis.
Penyanyinya tukeran ada juga.
Sama-sama double ada juga.
Yang gak ada mah timpuk-timpukan.
Nanti yang datang ke konser itu dapat gelang itu yang apa? Interaksi.
ikut dengan beat nya kita
Kita.
Rencananya konser The Essentials of Groove akan berlangsung selama 2 jam.
Lebih dari 20 lagu akan mereka hadirkan.